Jalan di Kelok Hantu jalur lintas Sumatera di Tanah Datar, Sumatera Barat ambles tergerus air, saudara.
Akibatnya jalur penghubung kota Padang Bukittinggi diberlakukan buka tutup.
jalan di kelok hantu jalur lintas sumatera di tanah datar sumatera barat ambles tergerus air saudara